Aktivitas di Pasar Kemuning atau yang lebih dikenal dengan Pasar Ikan di Jatinegara, Jakarta Timur,
Senin sore, sangat ramai.
Kerumunan lebih dari 5 orang atau batas yang ditoleransi dalam pergub tentang PSBB pun tak terhindarkan.
Pembeli dan pedagang melakukan transaksi jual beli tanpa mengindahkan jarak.
Tak sedikit pula warga yang tidak mengenakan masker.
Pedagang mengaku tak mengurangi aktivitas selama PSBB karena tak memiliki alternatif penghasilan.
Gitu ya. Tapi kondisinya hari ini kan masih PSBB, jadi pedagang itu ya untuk cari makan karena kita belum disubsidi oleh pemerintah.
Jadi kita tetap berusaha mencari makan.
Aturan PSBB yang seharusnya mendapatkan bantuan itu belum dapat dan belum didata.
Petugas Satpol PP mengaku mengalami dilema dalam melakukan penindakan.
Karena banyak pedagang berdalih terpaksa berjualan untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Di tengah omset yang menurun karena PSBB.
Mereka ngeyelnya di situ.
Bapak enak, misalnya dibalikin ke kita kan, Bapak enak.
Punya gaji bulanan lah segala macam ya kan.
Sementara kita dagang hari ini untuk makan hari ini gitu.
Jadi alasannya, jadi kendala kita juga di situ.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Yusri Yunus mengatakan.
Pihak aparat memang mengutamakan persuasi dan edukasi kepada masyarakat.
Dalam penegakan aturan PSBB.
Sanksi hukum menjadi jalan terakhir yang dipilih petugas.
Situasi sekarang.
Apa mau sekarang dengan tidak pakai masker di ancaman 1 tahun?
Sementara dia juga stres mikirin di rumahnya juga kan.
Ini harus kita inikan juga.
Tetapi kalau memang perlu akan kita keluarkan, kita keluarkan aturan itu, ketegasan itu.
Hingga hari ke-10, kepolisian telah mengeluarkan lebih dari 18.000 surat teguran.
Bagi pelanggar PSBB.
Reza Ramadan, Softan Herdiagama, Jakarta.